Bandara Soekarno-Hatta Tangerang kembali dipadati penumpang yang akan menikmati libur panjang.
Terminal 2 Bandara Soekarno-Hatta Tangerang sejak Kamis pagi sudah ramai dipadati penumpang domestik.
Yang akan pergi menikmati libur di berbagai daerah.
Pengelola Bandara Soekarno-Hatta pun tetap menerapkan protokol kesehatan dengan memberikan batas jarak di lantai.
Saat awal pemeriksaan dokumen kesehatan calon penumpang pesawat.
Kemarin? Ya, selamat pagi Lady dan juga Yuda. Memang di masa libur panjang yang sebenarnya dimulai semenjak libur 17 Agustus kemarin, hari kemerdekaan.
Yang jatuh pada hari Senin, kemudian dilanjutkan libur Tahun Baru Islam.
Yang jatuh pada hari Kamis kemarin tanggal 20 Agustus 2022.
Memang berdasarkan pantauan yang kami lakukan di Bandara Soekarno-Hatta ini,
Sudah begitu banyak penumpang yang datang ke Bandara Soekarno-Hatta ini.
Untuk melakukan perjalanan.
Ke berbagai daerah untuk memanfaatkan momen atau waktu liburan panjang ini yang dimulai semenjak hari kemerdekaan kemarin.
Di mana praktis semenjak hari kemerdekaan kemarin banyak yang akhirnya mengambil cuti.
Kemudian mengambil perjalanan untuk melakukan perjalanan liburan ke berbagai daerah di seluruh Indonesia.
Maka keadaan di Bandara Soekarno-Hatta sendiri sudah mulai ramai saat ini.
Sudah banyak antrian yang terbentuk yang seperti dapat Anda saksikan di belakang saya.
Di mana mereka akan memanfaatkan momen liburan ini setidaknya berdasarkan prediksi akan dilakukan hingga pada hari Minggu nanti.
Dan memang perjalanan yang dilakukan oleh para calon penumpang ini untuk menikmati liburan panjang.
Sudah terjadi semenjak hari Sabtu dan hari Minggu minggu lalu.
Di mana untuk liburan.
Tahun baru Islam sini sudah terjadi puncaknya pada kemarin.
Di mana terjadi peningkatan jumlah penerbangan di Bandara Soekarno-Hatta ini menjadi sebesar 530 penerbangan.
Ini tentunya merupakan angka yang cukup tinggi apabila dibandingkan dengan jumlah penerbangan selama masa pandemi melanda Indonesia.
Di mana sebelumnya angka penerbangan di Bandara Soekarno-Hatta ini.
Tidak pernah mencapai angka 500.
Jadi angka 530-an ini sudah merupakan angka psikologis.
Di mana ini merupakan angka tertinggi jumlah penerbangan selama masa pandemi di Bandara Soekarno-Hatta.
Memang jumlah ini masih belum atau masih cukup jauh dari kapasitas Bandara Soekarno-Hatta yang normal.
Di mana di hari-hari normal sebelum masa pandemi.
Di Bandara Soekarno-Hatta.
Sendiri kapasitasnya adalah sebanyak 1.200 penerbangan.
Namun ini merupakan rekor terbaru.
Mencapai 500 penerbangan.
Jadi dapat terlihat antusiasme daripada warga masyarakat.
Yang ingin menggunakan momen libur panjang ini untuk ke berbagai destinasi wisata di seluruh Indonesia.
Di mana sebanyak dari 530 penerbangan tersebut kemarin.
Sekitar 470-nya merupakan penerbangan domestik.
Dan 58-nya merupakan penerbangan internasional.
Dari 470 penerbangan domestik tersebut,
Sebagian besar menuju ke kota-kota yang merupakan.
Kota-kota utama tujuan wisata bagi wisatawan domestik.
Yaitu bandara di Denpasar.
Kemudian juga di Makassar, Surabaya.
Dan juga Yogyakarta.
Bandara-bandara tersebutlah yang menjadi tujuan utama dari para penumpang.
Yang menggunakan perjalanan pesawat dari Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Dan berdasarkan prediksi yang dilakukan oleh pengelola bandara sendiri.
Bahwa puncak dari arus balik para pelancong ini akan jatuh pada hari Minggu nanti.
Di mana mereka akan mengantisipasi.
Melonjaknya jumlah penumpang bahkan mungkin lebih dari 500 penerbangan.
Karena keberangkatan ini relatif terpecah konsentrasi dari jumlah penumpangnya.
Karena praktis ada 10 hari yang dapat dilakukan perjalanan oleh warga masyarakat.
Yang ingin memanfaatkan momen liburan ini.
Sehingga perjalanan itu menjadi terpecah menjadi 10 hari. Akan tetapi
Tidak terjadi mungkin ketika mereka akan kembali ke Jakarta melalui Bandara Soekarno-Hatta ini.
Karena praktis sebagian besar dari mereka diprediksikan akan menggunakan momen.
Untuk kembali ke Jakarta pada hari Minggu nanti.
Sehingga pihak pengelola bandara sendiri akan mencoba mengantisipasi.
Agar para penumpang betul-betul mempersiapkan diri.
Dan akan terjadi lonjakan penumpang.
Pada hari Minggu nanti. Dan pihak pengelola bandara juga mengingatkan.
Bagi para penumpang yang masih akan melakukan perjalanan keluar dari wilayah Jakarta.
Dengan melewati Bandara Soekarno-Hatta ini.
Untuk mempersiapkan waktu sebaik-baiknya.
Terutama bagi mereka yang belum melakukan rapid test.
Karena untuk melakukan perjalanan menggunakan pesawat.
Para penumpang perlu menyertakan surat yang menyatakan bahwa mereka telah mengikuti rapid test ataupun swab test.
Sedangkan Bandara Soekarno-Hatta sendiri menyediakan bagi para penumpang.
Yang akan menggunakan rapid test baik di Terminal 2 maupun di Terminal 3.
Agar mereka dapat memenuhi persyaratan untuk menggunakan moda transportasi pesawat.
Menuju ke berbagai tujuan wisata di seluruh Indonesia.
Baik, Diego, terima kasih untuk laporan langsung Anda. Selamat bertugas kembali.